Ya, aksi bupati yang satu ini boleh terbilang unik ya.
Bupati Lebak, Iti Oktovia Jaya.
Kembali melakukan aksi yang tak biasa.
Setelah sebelumnya videonya sangat saat meluapkan kekesalan viral.
Kali ini dia tiba-tiba kembali menyita perhatian publik.
Saat mengunjungi Desa Jalupang, Lewi Damar, Lebak, Banten,
Yang merupakan wilayah penghasil durian.
Bupati Iti tiba-tiba langsung naik ke atas pohon durian.
Iti nekat memanjat pohon durian setinggi 10 meter.
Meskipun aksi nekat itu terbilang berbahaya.
Namun Bupati tidak menghiraukan teriakan warga dan pejabat SKPD yang berada di lokasi.
Aksi ini juga merepotkan para pengawal pribadinya.
Yang mencoba mencegah dan kemudian berjaga di bawah pohon.
Bahkan sebagian ikut memanjat untuk menjaga sang bupati.
Setelah memanjat pohon durian, Bupati Lebak pun langsung memanen buah rambutan.
Yang berada di lokasi yang sama.
Ia bercerita kepada warga bahwa aksinya itu dilakukannya karena sudah terbiasa sejak kecil.
Saat itu Bupati bercerita.
Kerap naik pohon untuk mencari buah.